Informasi selanjutnya datang dari Komisi Pemilihan Umum Jawa Timur yang mengadakan lomba mural menjelang pemilihan umum 2019.
KPU berharap lomba ini dapat meningkatkan partisipasi pemilih di Jawa Timur yang berjumlah sekitar 31 juta.
Seniman-seniman mural ini telah bergumul dengan teriknya matahari selama 3 hari.
Selain berlomba-lomba untuk mendapat hadiah total puluhan juta rupiah, mereka juga harus menyampaikan pesan kuat.
Pesan itu antara lain ajakan memerangi hoaks pemilu, ajakan anti golput, anti politik uang, dan anti politik sara.
Karya mereka juga harus mengandung ajakan memilih di TPS pada 17 April mendatang.
Saya ceritakan supaya masyarakat itu dihimbau dengan seniman-seniman supaya dia itu menuruti peraturan-peraturan KPU.
Jadi supaya janganlah sampai seperti golput itu kan bukan solusi lah istilahnya.
Dan lainnya hoak, terus apalagi itu money politik segalanya juga.
Kita bikin ide apa ya untuk bisa menarik masyarakat itu yang lebih dekat dengan Surabaya.
Ikon apa yang lebih terkenal di Surabaya?
Mungkin ide kita itu garis besarnya Bung Tomo.
Dengan apa namanya, gimmick dia yang viral itu, yang seperti menunjuk itu kita sedikit kembangin.
Jadi idenya seperti kita untuk ikut coblos.
Jadi di garis besarnya sih itu, Mbak.
Ya, memang saya bikin cukup panjang 7 meter ya per gambar.
Jadi mereka berhenti lumayan, kalau stopannya agak lama, lumayan berapa bisa mungkin 5-10 detik di sini.
Jadi terbaca semua, bisa nikmati karya mungkin gitu.
Jadi udah masuk target untuk banyak yang nonton.
menurut kpu jawa timur pemilu sebagai momen istimewa hajatan rakyat harus disambut dengan riang gembira
Menurut KPU Jawa Timur, pemilu sebagai momen istimewa hajatan rakyat harus disambut dengan riang gembira.
Modal sosialisasi pun tidak melulu cara-cara klasik seperti tatap muka atau kunjungan ke kampus dan sekolah-sekolah.
Makanya kita mencoba untuk memodel sosialisasi kita dengan cara yang atraktif, yang menarik.
Kemudian juga melibatkan partisipasi masyarakat, dalam hal ini adalah para seniman.
Nah, hasilnya nanti tidak hanya sekedar membuat tembok-tembok di sepanjang kota Surabaya menjadi dari yang kusam menjadi bersih.
Tidak hanya seperti itu.
Juga menjadi lebih berwarna, lebih menarik, dan punya nilai seni sekaligus juga punya kesan yang kuat.
Pesan agar masyarakat bisa menggunakan hak pilihnya dengan baik pada pemilu 2019 yang akan datang.
KPU Jawa Timur berharap jumlah pemilih yang menggunakan hak suara bisa meningkat menjadi 77,5%.
5 tahun lalu, partisipasi pemilih Jawa Timur pada pemilu legislatif sebesar 74% dan pemilu presiden 71%. Kanza Tamarindora,